Minta tolong banget untuk tetap diam di rumah.
Tolong, tolong sedikit saja hargai kami.
Siapa juga yang gak mau mudik, kita juga mau mudik.
Kami di sini juga ingin kumpul keluarga.
Kita juga pengen ketemu sama orang tua.
Kami di sini untuk kalian. Kalian di rumah untuk semua.
Jangan mudik dulu, ingat diam di rumah saja. Tolong kamu diam saja di rumah. Jangan mudik atau ke mana-mana, agar pandemi ini cepat pergi. Semoga.
Kelak nanti kita dapat berkumpul.
Sejak awal tahun 2020, pandemi COVID.
COVID-19 melanda dunia. Hampir 90% negara di dunia hingga kini tengah berjuang melawan virus corona yang menyerang
Ini. Saya telah menyampaikan ada dua pasien yang sudah positif terkena virus COVID-19.
Pada tanggal 2 Maret 2020, kasus COVID-19 pertama ditemukan di tanah air.
Sudah 3 bulan lamanya, pemerintah masih terus berjuang untuk dapat memutus rantai penyebaran virus corona.
Selaku pemegang kekuasaan eksekutif di Indonesia,
Pada tanggal 13 Maret 2020, Presiden Joko Widodo
Menggunakan otoritasnya untuk menghadapi penyebaran COVID-19.
Dengan menerbitkan keputusan Presiden nomor 7 tahun 2021.
Tentang gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Gugus tugas ini pun segera bekerja dengan segala sumber daya yang dimilikinya.
Dan menjadi harapan seluruh rakyat Indonesia dalam menghadapi penyebaran COVID-19.
Kepolisian Negara Republik Indonesia sebagai pengayom, pelayan, dan pelindung masyarakat pun.
Menjadi salah satu elemen dalam gugus tugas tersebut.
Bahkan, peranan Polri sangat penting dalam melakukan proteksi, edukasi,
Hingga penegakan hukum atas keselamatan masyarakat.
Dalam sepekan, jumlah pasien positif COVID-19 di tanah air mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Hal ini menjadi landasan pemerintah untuk menerapkan physical distancing.
Sebagai salah satu upaya mengendalikan penyebaran COVID-19.
Untuk memastikan physical distancing berjalan.
Disiplin dan efektif dan berpedoman pada asas keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi.
Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz pun mengeluarkan maklumat.
Yang berisi larangan berkumpul massa dalam jumlah banyak.
Berbekal maklumat tersebut, Polri menjalankan operasi kepolisian terpusat kontingensi Amanusa II.
Yang memiliki fokus utama dalam pencegahan, penanggulangan,
Dan penegakan hukum pada masa pandemi COVID-19.
Enam satuan tugas pun dibentuk di bawah Operasi Aman Nusa II.
Yaitu Satgas Deteksi, Satgas Pencegahan, Satgas Pengamanan, Satgas Rehabilitasi,
Satgas Penegakan Hukum, dan Satgas Bantuan Operasi.
Kami menggelar operasi setelah Bapak Kapolri mengeluarkan maklumat nomor 3 Romawi tahun.
Tanggal 19 Maret yang lalu.
Kita menggelar operasi Amanusa membantu gugus tugas yang ada di pusat maupun di daerah.
Di mana di gugus tugas pusat, Pak Asop bertindak sebagai wakil kepala gugus tugas penanggulangan COVID pusat.
Pak Kapolda, Kapolres ini menjadi wakil gugus tugas di daerah.
Nah, kita memberikan kemudahan kepada para kasatwil di lapangan, Pak Kapolres, para Kapolda.
Kemudian kita sendiri untuk bisa menggunakan anggaran.
Kontingensi itu untuk mendukung pencegahan penyebaran COVID-19.
Tim Satgas ini akan terus beroperasi selama status darurat bencana wabah COVID-19 diberlakukan.
Dan akan menegakkan hukum terhadap para pelanggar kebijakan pemerintah.
Secara teoritis, Polri diberikan pilihan dalam menghadapi berbagai situasi.
Yaitu dengan pendekatan law enforcement atau represif dan pendekatan social defense atau persuasif.
Pendekatan persuasif menjadi pilihan utama.

Pemetaan wilayah yang rawan penyebaran virus corona merupakan salah satu langkah preemptif yang diambil.
Sosialisasi maklumat Kapolri serta sosialisasi upaya pencegahan penyebaran virus corona pun dilakukan para personel Polri di seluruh penjuru tanah air.
Selain menjaga keamanan, peran komunikasi Korps Bhayangkara juga diperlukan dalam mensosialisasikan kebijakan pemerintah dalam penanganan pandemi COVID-19 ini. Berbagai
Sosialisasi juga tidak hanya dilakukan secara langsung.
Media digital pun disasar Polri agar sosialisasi ini dapat menyentuh publik secara masif.
Perilaku hidup bersih dan sehat pun terus dilakukan agar masyarakat mampu memproteksi diri dari penyebaran virus corona. Sebagai upaya preventif, para personel Polri melakukan patroli serta pengawasan seperti pengukuran suhu tubuh di tempat umum dan penyemprotan disinfektan di lokasi-lokasi umum. Implementasi maklumat Kapolri juga dilakukan para personel dengan membubarkan massa yang masih berkumpul dan tidak
Mengindahkan anjuran physical distancing. Bahkan acara resepsi pernikahan pun dibubarkan agar upaya pencegahan penyebaran COVID-19 berjalan optimal. Bapak Kapolri selalu menekankan kepada kami semua yang ada di lapangan untuk lebih mengedepankan upaya persuasif, kemudian humanis kepada semua warga. Karena ini dampaknya kan dirasakan secara langsung oleh seluruh masyarakat. Nah, kepada warga yang tidak terdampak secara ekonomi mungkin ini tidak masalah. Tapi kebanyakan kan warga kita adalah yang terdampak secara ekonomi.
korps bayangkara juga diperlukan dalam mensosialisasi kebijakan pemerintah dalam penanganan pandemi covid sembilan belas ini
Telah menyiapkan ruang isolasi untuk pasien terjangkit COVID-19. Menyiapkan sarana dan petugas kesehatan hingga pendampingan terhadap keluarga pasien. Kapusdokes dan para Kabidokes di wilayah mempersiapkan rumah sakit rujukan bagi penanganan COVID-19 yang ada di seluruh Indonesia, membantu penyiapan rumah sakit yang

Proses pemakaman, tak sedikit personel Korps Bhayangkara pun turun langsung memakamkan jenazah korban COVID-19 dengan tetap memperhatikan protap kesehatan. Ya, para personel Polri telah berupaya untuk menyelamatkan kemanusiaan sebagai hukum tertinggi. Namun, upaya tersebut masih belum dapat membasmi virus corona di tanah air tanpa adanya kedisiplinan masyarakat untuk
Terus mematuhi peraturan dan kebijakan yang telah ditetapkan pemerintah. Mungkin tak seindah biasanya, Ramadan tak semarak semestinya. Ibadahlah di rumah saja, tundalah mudikmu dulu. Ayolah semua, taati anjuran pemerintah. Polri, TNI siap menjaga kita semua. Doakanlah garda terdepan kita. Mari kita bersama perangi musibah ini. Yakinlah. Upaya pencegahan dan pemutusan rantai penyebaran COVID-19 di tanah air membutuhkan kedisiplinan seluruh masyarakat. Pemerintah pun memperkuat kewajiban physical distancing melalui Peraturan Pemerintah Nomor 21 Tahun 2020 tentang Pembatasan Sosial Berskala Besar dan Peraturan Kementerian

Memelihara ketertiban masyarakat, Polri dituntut dapat mengimplementasikan kebijakan-kebijakan yang telah ditetapkan pemerintah. Memang dilematis bagi kita ya Mbak ya, tapi kita tetap mempedomani arahan dan
Bapak Kapolri dalam melaksanakan tugas di lapangan, karena bagaimanapun juga kita menyadari bahwa 2 bulan sudah kita jalani ini.
kami semua yang ada di lapangan untuk lebih mengedepankan upaya persuasi kemudian humanis kepada semua warga
Dengan himbauan masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan yang ada. Kebijakan PSBB yang diambil oleh 4 provinsi dan 22 kabupaten kota ini juga menuai konsekuensi yang dirasakan masyarakat. Pembatasan ruang gerak dan mobilitas ini membuat para pencari nafkah harian kehilangan
Pekerjaan. Bahkan, Kementerian Tenaga Kerja mencatat lebih dari 1,9 juta pekerja dirumahkan atau terkena PHK. Banyak pihak yang memprediksi besarnya angka pengangguran pada masa pandemi.
Dapat memicu kenaikan angka kriminalitas. Namun, profesionalisme para personel Korps Bhayangkara mampu menghilangkan keresahan masyarakat. Terbukti, pada masa pandemi, angka kriminalitas

Pidana menjadi 828 tindak pidana, termasuk penimbunan alat-alat kesehatan itu yang menjadi fokus prioritas sebagaimana apa yang dimaklumatkan oleh maklumat Kapolri pada bulan Maret yang lalu. Pandemi COVID-19 pun mengguncang perekonomian di seluruh dunia, tak terkecuali di Indonesia.
Akibat pandemi ini, banyak warga tidak mampu untuk mencukupi kebutuhan pangan hariannya. Pemerintah pusat dan daerah pun telah menjamin kebutuhan warga dengan menyediakan bantuan melalui jaringan pengaman sosial. Bersama dengan TNI dan pemerintah setempat, para personil Bhayangkara juga diamanatkan dapat
Mengawasi program bantuan sosial berjalan dengan baik, lancar, tepat sasaran, dan tepat guna. Bahkan, Korps Bhayangkara juga telah mengalokasikan dana kontingensi serta menyiapkan cadangan beras di setiap jajarannya untuk disalurkan kepada masyarakat terdampak.

jajaran kepolisian juga telah menyiapkan ruang isolasi untuk pasien terjangkit covid sembilan belas
Menggunakan kuda sebagai sarana transportasinya. Bersama TNI, Korps Bhayangkara juga mendirikan dapur umum sebagai bentuk jaring pengaman sosial bagi masyarakat dan sebagai tindak lanjut arahan Presiden.

Babin Kamtibmas beserta Babinsa yang ada di wilayah dalam kerangka 3 pilar plus bersama kepala desa dan lurah yang ada di lapangan untuk mulai mengajak masyarakat untuk mengisi waktu di rumah dengan kegiatan-kegiatan bercocok tanam.
Mungkin memanfaatkan space ruang yang ada di rumahnya, mungkin dengan pelihara lele, kemudian tanam sayur mayur. Selain itu, menindaklanjuti arahan Presiden Joko Widodo untuk mengkombinasikan bantuan sosial dan pelatihan,
Kepolisian Negara Republik Indonesia meluncurkan
pemulasaraan jenazah korban covid sembilan belas pun sempat menuai masalah di beberapa daerah di tanah air
keterbatasan petugas serta amanah yang diemban para personel polri membuat para personel pun tak tinggal diam
Wujud negara hadir di tengah-tengah masyarakat. Cegah COVID-19 bersama Rico dan David alias COVID. Kok kayak virus ya? Mau ke mana sih lu? Ya mau hangout lah. Eits, jangan keluar rumah dulu. Kenapa sih? Kita sedang bertempur melawan virus corona. Kalau nggak boleh keluar rumah, terus ngapain dong? Di rumah bukan berarti nggak produktif. Tetap menjaga pola hidup sehat, rajin cuci tangan minimal 20 detik. Boy. Udah belum? Makan makanan yang bergizi. Jangan lupa olahraga biar kuat. Kalau kangen, jangan

Tengah pandemi dan setelah pandemi berakhir. Sebagai pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Kepolisian Negara Republik Indonesia juga.
Berperan dalam menjamin kelancaran pasokan pangan serta distribusinya di tanah air. Melalui Satgas Pangan, Korps Bhayangkara.
Memetakan secara detail daerah yang mengalami defisit dan surplus komoditas bahan pangan. Di masa pandemi COVID-19.
Ini secara umum sih ketersediaan pangan itu cukup aman. Nah, saya cerita tentang beras dulu. Beras ini sekarang mulai dari awal bulan kemarin kita sudah

Perusahaan-perusahaan yang lain yang bekerja sama dengan program tol laut. Jadi saya pikir pemerintah sangat mengantisipasi agar semua pasokan bahan makanan, baik itu wilayah timur, wilayah tengah, wilayah barat, itu bisa terlaksana dengan baik. Ya, Satgas Pangan Polri pun sudah memastikan pendistribusian bahan kebutuhan pokok ke Indonesia bagian timur telah berjalan normal. Terlebih lagi dalam menghadapi Hari Raya Idul
Stok pangan dan stabilitas harga pangan di pasar retail. Kalau data yang ada pada kami, dan ini kami verifikasi setiap hari kan dengan kawan-kawan petugas Satgas pangan yang ada di lapangan. Itu untuk komoditi penting itu seperti beras, seperti minyak, seperti kebutuhan-kebutuhan yang lain itu cukup aman.
Aman pasokannya ya. Bahkan dari data yang kita punya dari hasil panen yang sekarang ini, kita untuk sampai dengan akhir Lebaran, sampai dengan bulan Juni atau bulan Juli, kita masih memiliki stok untuk beras yang cukup aman, yang cukup baik. Gitu. Menjelang Hari Raya Idul Fitri, biasanya
Jelas diperlukan agar upaya yang dilakukan dapat berhasil.
Bahwa keselamatan rakyat merupakan hukum tertinggi.
Polri bertekad untuk menegakkan keselamatan.
Keamanan, dan ketertiban masyarakat di tengah merebaknya pandemi ini.
Sepanjang vaksinnya belum ditemukan, kita harus siap hidup berdampingan dengan virus ini. Itu guru kita di dalam membangun sistem kekebalan tubuh kita. Tetap di rumah, tenang, pemerintah sudah bekerja untuk mempersiapkan semuanya. Banggalah kalau tertib, banggalah kalau mengikuti peraturan pemerintah, bukan bangga kalau melanggar. Jalani hidup dan kita harus optimis bahwa dengan berpikir positif.
Perilaku hidup sehat, memperdomani protokol kesehatan.
Ya, kita tidak akan mati kalau belum waktunya.
Dan banggalah kalau tertib. Mari kita jadi patriot bangsa ini dengan baik.
Polri dituntut untuk terus melakukan edukasi dalam pengimplementasian kebijakan pemerintah yang berlaku.
Polri dituntut untuk terus melakukan pengawasan di lapangan.
Polri dituntut untuk terus menjamin keamanan dan ketertiban masyarakat. Polri telah mengeluarkan maklumat. Ini larangan pemerintah. Tidak.
Polri minta apa?
Polri hanya meminta agar Anda selalu mengikuti serta mematuhi kebijakan pemerintah yang berlaku.
Agar pandemi ini dapat cepat pergi dari tanah air.
Keluarga desa.
Terpapar, terpapar virus corona. Lebaran di rumah.

Anda telah menyaksikan Polri Promoter yang